Pergilah ke Seluma.
Ke Seluma, Datuk.
Apa kalau kami pergi ke Seluma tidak mengganggu Ratna?
Karena firasatku mengatakan agar seolah-olah Tuan kabur dari saya. Soalnya Kiratus menyuruh saya untuk membawa Tuan ke Gunung Ijen. Tapi saya kasihan sama Udasam. Udasam udah seperti kakak bagi saya. Ya enggak mungkin.
Mungkin lah saya pukul Bara. Bara kan tidak salah apa-apa. Lagi pula Bara sudah membantu saya. Kalau masalah itu,
Memang saya yang udah mau pergi ke Gunung Ijen.
Kalau Kiratus tahu.
Saya membantu Tuan.
Saya pasti akan dibunuhnya, Tuan.
Bara. Nggak apa-apa, Tuan.
Bisnya akan segera jalan, Tuan.
Aku yakin gak apa-apa, Bara.
Gak apa-apa, Tuan.
Jangan hiraukan saya.
Sekali lagi terima kasih ya, Bara.
Aku akan mengawasi anak itu dari dalam bis.
Kau lapor Ki Dayu.
Kalau dia sudah masuk perangkap kita.
Dan dia sedang menuju perjalanan ke Sumatera.
Kelakuannya kayak gini sih ke gue?
Ke mana sih ini orang?
Telepon gak diangkat, SMS gak dibales.
Suka-suka banget jadi orang.
Lo tau kan besok liburan semester.
Gue pengen jalan-jalan sama dia.
Pengen pergi ke tempat yang romantis romantis gitu kayak film film.
tidak ada yang bisa diangkat
Tenanglah sedikit, Karina.
Alim, aku itu lelah sekali harus menunggu Datuk Tunggal bersemedi.
Lagi pula dia lama sekali bersemedinya.
Kau harus bersabar sedikit, Karina.
Semua ini demi kebaikan Alina.
Ya, aku juga tahu, Alim.
Tapi aku itu hanya ingin bertemu dengan anakku sendiri.
Kenapa harus dipersulit seperti ini?
aku mau pergi ke rumah
Sebaiknya kalian pergilah ke Seluma.
Ke Seluma, Datuk.
Apa kalau kami pergi ke Seluma tidak mengganggu Ratna?
Karena firasatku mengatakan.
Rajo Langit akan kembali ke Seluma.
Kalian pergilah ke sana.
Bawalah Raja Longet ke Goa Setanggi.
Ya, tapi Alina bagaimana, Datuk?
Saat ini Rajo Langit dalam keadaan kritis.
Dia dalam keadaan luka parah.
Kritis? Apa terjadi sesuatu di Jakarta?
Karina, lakukanlah apa yang aku perintahkan.
Baik, Datuk. Kami akan laksanakan.
Ya, baik Datuk. Sekarang kita akan pergi ke Seluma.
Yang akan penerus kami tuju.
Pemilihan yang lalu. Mulus, Ki.
Saya akan bantu.
Jasa yang saya berikan itu bergaransi.
Terima kasih, Ki. Terima kasih.
Hei, matikan mesinnya! Cepat matikan! Iya, Bang. Ayo cepat keluar, cepat keluar! Cepat keluar, cepat, ayo! Anak buah Kidayun. Masa iyo?
Sudah masuk Sumatera. Jangan-jangan tukang begal. Itu dia orangnya kita cari.
Kalian anak buahnya Kidayun.
jangan jangan tukang beka
jangan jangan tukang beka